Terus dicek lagi sama dokter situ kalau pilihan buta.
Aku ketemu katanya gangguan ginjal akut.
Saya juga nggak tahu apa ada gangguan ginjal akut.
Enggak, saya enggak ada di sini, enggak ada yang sakit, tinggal aku.
Tapi Abizar ini kena ibu, ini saya rujuk ke Karangmenjangan.
Abizar sudah.
Saya kasih makan, makan tidak mau.
Enggak, aku enggak mau.
Telur ini, telur dadar sama mentega itu sukaannya.
Enggak, aku nggak mau.